Ketemu lagi, Pak. Gitu.
Sebuah pernikahan unik digelar di sebuah gedung.
Di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan.
Pada Minggu malam.
Di mana dalam acara sakral ini,
Pasangan pengantin memilih menampilkan sejumlah kebudayaan.
Dan pakaian adat di Indonesia.
Sebuah resepsi pernikahan yang diselenggarakan.
Di kawasan Kalibata, Pancoran, Jakarta Selatan.
Sangat unik dan beragam.
Acara itu dibuka dengan adat Betawi.
Yang menampilkan palang pintu.

Pesta pernikahan ini mengusung tema kebudayaan khas Indonesia.
Dalam pesta tersebut turut ditampilkan beragam kebudayaan.
Seperti musik tanjidor,
Foto prewedding mengenakan busana khas dari berbagai daerah di Indonesia.
Dan tarian dari berbagai daerah.
Pengantin menyelenggarakan pernikahan dengan berbagai macam kebudayaan ini.
Karena keunikan dan kekayaan budaya.
Mulai pakaian hingga jenis tarian yang ada di Pulau Jawa.
Sampai Sumatera, Sulawesi,
Bahkan Papua yang memiliki ciri yang berbeda-beda.
Jadi kami mencoba menampilkan keragaman budaya yang ada di ibu kota Jakarta.

jadi kami mencoba menampilkan
dan menampilkan keragamannya
Di Indonesia.
pre wedding kita memakai konsep tiga puluh empat provinsi di indonesia

Masih banyak ratusan jenis.
Bahkan ribuan busana adat Nusantara yang kami miliki.
Alasannya kenapa sih Bang memakai berbagai macam?
Mengangkat keunikan kearifan lokal budaya Indonesia.
Warga negara Indonesia.
Cintailah apa pun budayamu.
Apa pun latar budaya bangsamu.
Karena kearifan lokal budaya Indonesia.
Bisa kita angkat.
Kita banggakan menjadi identitas.
Menjadi identitas atau latar belakang masing-masing.
Untuk bisa kita perkenalkan.
Ke seluruh Indonesia, bahkan seluruh pelosok dunia.
17 Agustus itu adalah salah satu momen.
Untuk kita bisa memperkenalkan.
Dan
kita bisa mengambil kecuali kecuali
Resepsi pernikahan unik tersebut memang jarang ditemukan.
Terlebih yang menampilkan kebudayaan yang sangat beragam.
Biasanya resepsi pernikahan di Indonesia hanya mengambil satu tema.
Badru Zamal, Jakarta.